Без.
Berat banget badannya.
Encut, aku tuh habis makan kekenyangan terus sekarang ngantuk.
Yang kamu lakukan itu jahat.
Yang kamu bebankan itu berat.
Pokoknya kalau ini semua udah selesai.
Kamu harus pel di lantai.
Tut, nggak boleh gitu.
Kenapa jam segini baru sampai?
Kamu ngapain sih, Tut?
Her moms pakai nanya lagi.
Kenapa jam segini baru sampai?
Si Eha udah pulang?
Pesawatnya ditunda jadinya jam 4.
Dari tadi teh cucu mau langsung ke sini.
Tiba-tiba di tengah jalan.
Motor cucu teh di stopin sama Kang Tatang.

Terus kan cucu takut.
Cucu kebutin aja.
Kang Tatang teh malah ngikutin cucu.
Ngejar-ngejar cucu sambil bilang.
Kan itu cucu takut.
Ya udah, karena cucu takut.
Cucu jadinya ke kantor PJTKI.
Kang Tatang teh kenapa bisa sampai stres kayak begitu?
Itu gara-gara motornya diambil sama leasing.
Tapi kalau nggak salah Kang.
Tatang udah dijemput ke rumahnya, dijagain sama adeknya.
Kamu gak usah takut lagi, cu.
Kamu udah makan belum?
Yaudah yuk makan.
Ada kerupuk cu, ada.
Kamu tuh nanti beneran jadi kayak begitu tau.
Saya mau ke rumahnya Pak Ustadz RW dulu ya, In.
Biar saya antar, Dok.
Nanti anak-anak siapa yang jagain?
Kan ada bapaknya, Dok, yang menjaga mereka.
Yaudah, jalan sekarang yuk.
Motor saya. Sadar, Kang, ini anak kamu. Motor saya. Itu motor saya. Istighfar, Kang. Balikin. Balikin motor saya. Istighfar, Kang. Motor saya. Motor. Motor saya. Motor. Motor. Mas Suha teh sudah minjemin.
Cuy 150 kurang teh 550 lagi, Kang. Cuy, sebelum saya kasih pinjam sama kamu, kamu teh udah.
Pikir-pikir belum risikonya bikin KTP sama kartu keluarga palsu. Kalau kamu nikah pakai.
KTP sama KK palsu, pernikahan kamu teh nggak sah secara hukum.
Terus kalau aparat hukum tahu, pernikahan kamu teh bisa dibatalin.
Terus kamu bisa masuk penjara. Kamu siap belum?
Kumaha atuh nya, Kang? Kalau saran saya mah, kamu teh cari jalan keluar yang lain dulu.
Kang, Cuy mau lanjut jualan dulu. Sekalian mau mampir ke rumah Pak Ustadz.
Wah, mangga, Wak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Aduh, alhamdulillah kenyang. Cok, cucunya.
Tega lihat Kang Ipip. Kayaknya teh dia kelihatannya kaget banget. Nggak terima kalau CEH dipulangin.
Kasian. Ya itu udah resikonya, Cu. Makanya kalau pergi ke luar negeri tanpa ada keahlian ya begitu.
Jadinya. Iya, Cek. Ih, berat banget badannya. Encut, aku tuh habis makan kekenyangan.
Warga jadi nggak tenang. Sejak si Tatang kumat lagi stresnya. Warga yang punya motor.
Mang, kalau saya sih nggak mungkin diuber Tatang. Saya kan cuma bawa gerobak sampah.
Bang Ocat ke mana ya? Nggak kelihatan dari pagi.
Iya, Mang Oding. Saya juga belum ketemu Mang Ocad dari pagi.
Kayaknya Mang Ocad ngidernya di luar Ciraos.
Masa tiap hari ngider di luar Ciraos?
Jangan-jangan lagi ribut lagi sama Ceyuyun.
Daripada kamu bikin KTP palsu.
Lebih baik kamu menikah secara agama dulu.
Pernikahan kamu teh sah di mata agama.
Setelah menikah, kamu punya uang.
Kamu urus semuanya.
KTP, KK, sesuai dengan prosedur.
Setelah itu baru kamu sempurnakan urusan pernikahan kamu.
Sesuai tata hukum negara.
Cuy teh gak berani, Pak Ustadz.
Sudah kalau begitu.
Pak Ustadz, Kang Tatang ngamuk lagi, Pak Ustadz.
Bu Dokter, Tata ngamuk.
Ngamuk di mana, Pak Asep?
Di jalanan, Bu Dokter.
Pak Asep bisa anterin saya sekarang nggak naik motor?
Saya diantar Pak Asep aja, kamu tunggu di rumah.
Boy.